Berbeda dari pemuda yang bermimpi bekerja di kantoran.
Aksara Alif Raja, seorang pemuda desa Belabori,
Kecamatan Paranglo, Kabupaten Goa, Sulawesi Selatan ini.
Malah berhenti menjadi karyawan dan memilih beternak ayam potong di desanya.
Alif mengajak para pemuda yang kesulitan mendapatkan pekerjaan di kota.
Untuk kembali ke kampung dan beternak ayam potong.
Ayam ini adalah kebutuhan yang sangat diharapkan oleh masyarakat.
Dan sangat dibutuhkan semua masyarakat.
Dan kemudian setelah saya meneliti dan melihat bahwa ternyata ayam itu lebih simpel.
Untuk dilakukan pemberdayaan, untuk membangkitkan anak muda bahwa.
Jangan malu bertani, jangan malu berternak, karena itu bagian daripada kehidupan kita.
Alif membuat kandang ayamnya dengan sistem close house atau rumah tertutup.
Agar ternak miliknya bersih dan tak mengeluarkan bau.
Untuk memudahkan peternak, Alif juga menggunakan teknologi sederhana.
Dalam memberikan makanan hingga minum untuk ayamnya.
Tak tanggung-tanggung, dalam satu kali panen, Alif bisa memperoleh omset ratusan juta rupiah.
Alif berharap pemuda yang diajaknya untuk beternak ini dapat memiliki kandang ayam sendiri.
Inilah Subrata, pria berusia 58 tahun, warga Kampung Moncor, Desa Cilentung,
Kecamatan Pulosari, Kabupaten Pandeglang, Banten.
Yang menyulap limbah tempurung kelapa muda menjadi cairan fungsional.
Yang dipercaya oleh masyarakat sekitar kaya manfaat.
Di antaranya, cairan yang dihasilkan ini dapat membantu penyembuhan luka bakar.
Proses pembuatan cairan fungsional atau asap cair ini.
Dengan cara tempurung kelapa muda dibakar di
Khusus yang sudah melalui proses pemeriksaan dan pengawasan.
Dari pembakaran tersebut menghasilkan embun asap yang mencair.
Kemudian dimanfaatkan untuk dijadikan cairan.
Keberhasilan memproduksi cairan fungsional herbal berkhasiat itu diawali.
Dari banyaknya limbah sampah batok kelapa di sisi jalan raya.
Yang terdapat di lingkungan dekat permukimannya.
Sampah batok kelapa yang tidak diurus dibuang begitu saja.
Sehingga kerap menjadi masalah lingkungan.
Hal itulah yang membuat pria ini bergerak mencari solusi.
Untuk mengurangi jumlah limbah sampah batok kelapa tersebut.
Dalam waktu satu hari satu malam.
Subrata mampu mengumpulkan 20 liter cairan embun asap.
Bahannya itu diambil dari limbah tempurung muda.
Atau butok kelapa muda yang tercecer, yang mengganggu ke lingkungan.
Atau kami manfaatkan untuk dibakar.
Jadikan asap cair sebagai minuman fungsional.
Dari hasil penjualan minuman fungsional atau asap cair tersebut,
Ia mampu meraup omset hingga 10 juta rupiah dalam satu bulan.
Tim Liputan CNN Indonesia.